Tempe, tahu, dan oncom.
Ketiga makanan ini mudah ditemui dalam berbagai sajian masakan di Indonesia.
Seperti di Jawa Barat.
Olahan masakan dengan bahan dasar tempe, tahu maupun oncom.
Biasanya ada dalam olahan masakan khas Sunda.
Olahan paling sederhana dari tempe ialah tempe goreng.
Proses memasak dan penyajiannya yang mudah menjadi alasan tempe goreng.
Jadi sajian favorit masyarakat.
Di Jawa Barat ada olahan tempe lebar.
Atau dalam bahasa Sunda disebut tempe rubak.
Tempe rubak digoreng dengan menggunakan adonan tepung.
Bentuknya yang lebar menjadi ciri khas tempe rubak.
Selain tempe rubak, ada juga tempe bacem.
Yang jadi olahan lain dari tempe.
Nah, kalau tahu, pengolapannya mirip dengan tempe.
Yang paling sederhana adalah tahu goreng.
Namun di Jawa Barat terdapat olahan tahu lainnya.
Yaitu tahu korowot atau tahu isi.
Isinya beragam, mulai dari udang,
Hingga berbagai macam sayuran yang digoreng dan disantap ketika panas.
Tidak heran kalau tempe dan tahu memiliki penggemarnya masing-masing.
Tempe. Kenapa tuh?
Kalau digoreng itu lebih enak.
Nggak milih tahu aja.
Kalau oncom suka nggak?
Karena rempahnya lebih keras.
Lebih lembut terus ada gurih.
Kalau oncom suka juga nggak? Oncom suka. Biasanya dimakan.
Sama ketan.
Enak.
Salah satu makanan berbahan dasar kedelai lainnya.
Di Jawa Barat, makanan olahan oncom.
Banyak terdapat di masakan khas Sunda.
Salah satunya ulu kutek lenca.
Atau sayur tumis lenca.
Yang dicampur dengan oncom.
Biasanya, ulu kutek lencak dinikmati bersama dengan nasi panas.
Ialah nasi tutuk oncom.
Yang merupakan nasi yang dicampur oncom.
Dari tahu kita menyediakan tahu korowot.
Tahu korowot dari oncom.
Punya nasi tutuk oncom.
Dari tempe ada tempe bacem, tempe rubak.
Itu tidak kalah dengan menu yang lainnya juga.
Selain mudah diolah dan harganya yang terjangkau.
Tahu, tempe, dan oncom.
Juga dikenal kaya akan kandungan gizinya.
Menurut dokter spesialis gizi Rumah Sakit Melinda Bandung,
Tempe, tahu, dan oncom.
Memiliki kandungan protein yang cukup tinggi.
Karena berasal dari kacang kedelai.
Yang dikenal sebagai sumber protein nabati.
Menurut Yohanes, dalam setiap 100 gram makanan tersebut,
Terdapat kandungan 17 gram protein pada tempe.
Sementara tahu sebanyak 8 gram.
Tidak heran, ketiganya bisa dijadikan sebagai alternatif.
Pengganti protein hewani karena dianggap lebih sehat.
Tapi kandungan gizi makanan tersebut bisa berubah.
Tergantung cara mengolahnya.
Teknik pengolahan ini sangat penting karena nanti akan berpengaruh pada
Nah, jadi kalau digoreng tentunya akan ada.
Penambahan minyak yang signifikan jumlahnya.
Sehingga kalorinya akan bertambah secara drastis juga ya.
Misalnya kalau makan tempe yang dipotong tipis-tipis.
Kemudian digoreng, itu kesukaannya orang Indonesia.
Nah, jadi tapi kandungan kalorinya meningkat pesat.
Yohanes juga menambahkan konsumsi tempe, tahu, dan oncom.
Maksimal 300 gram dalam sehari.
Atau 100 gram dalam setiap penyajian.
Hal ini dilakukan untuk mencegah konsumsi berlebih prebiotik.
Yang terkandung dalam kedelai yang bisa menyebabkan perut kembung.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.